Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Partai Demokrat berharap ketua umum mereka Agus Harimurti Yudhoyono menjadi bakal calon wakil presiden.
Pendamping Anies Baswedan pada pemilu 2024 mendatang.
Anggota Majelis Tinggi Partai Demokrat Syarif Hasan pada Selasa 10 Januari kemarin menyatakan.
Pihaknya saat ini tengah mempersiapkan calon presiden dan wakil presiden terbaik pilihan partai.
Syarif Hasan berharap pada bulan Februari nanti saat pendeklarasian koalisi perubahan.
Partai Demokrat, PKS, dan Nasdem juga sekaligus mendeklarasikan pasangan capres dan cawapres.
Tentunya Syarif berharap AHY bisa mendampingi Anies Baswedan untuk maju dalam Pilpres 2024.
Sementara itu, Wakil Ketua Umum Partai Nasdem Ahmad Ali menyatakan belum ada pembicaraan terkait hal ini.
Ahmad Ali menyatakan koalisi perubahan harus memiliki pemahaman yang sama sehingga keputusan harus dibicarakan bersama-sama.
Jika salah satu partai membuat syarat kadernya harus maju menjadi
Wakil presiden, maka dipastikan koalisi tidak akan berjalan dan bisa saja bubar di tengah jalan.